Ini taktiknya Erick juga bukan sih? Maju jadi ketum PSSI, terpilih untuk menuju ke RI 2.
Gini, kita punya komitmen sama-sama.
Jangan campurkan olahraga dan politik.
Jelas saya ini mendapat amanah ya sampai 2024.
Saya memang mendapat penugasan ya dari Pak Presiden sebagai menteri.
Saya juga tidak malu ya menyatakan kalau yang namanya olahraga di Indonesia itu.
Kalau mau maju mesti ada juga peran pemerintah.
Selama ini sepak bola Indonesia selalu dipersepsikan, kembali ini persepsi.
Oh, ini pemerintah mau ikut campur sepak bola.
Nanti dihukum oleh FIFA.
Hari ini bayangan ada menteri dan bekas menteri di sepak bola Indonesia.
FIFA nggak hukum.
Tetapi yang paling penting kan FIFA caranya.
Siapa yang memimpin sepak bola?
Itu ada statutanya.
Kalau saya seorang Erick Thohir tidak punya track record di sepak bola.
Ya nggak bisa jadi ketua gitu.
Dan jangan juga melihat seakan-akan ini jadi quick win gara-gara apa? Politik.
Saya yakin dengan segala kerendahan hati.
Saya diterima masyarakat sepak bola tidak lain karena saya memang sudah berkecimpung di sepak bola.
Dari semua masyarakat sepak bola, saya rasa mereka bisa memantau saya.
Dan percayalah, saya tidak mau mengorbankan sepak bola karena urusan pribadi.
Dan saya yakin kalau kita sabar hasilnya ada.
Dan ini udah mulai kelihatan gitu. Jadi bukan sesuatu yang ini.
Nah, urusan masalah politik ya politik sama.
Ketika orang nanya, "Pak Erick, ya, ini BUMN.
Apakah dulu saya menangkap
Koruptor di Asabri, di Jiwasraya itu gara-gara ya mau ikut politik.
Ya itu bagian tugas saya, tanggung jawab saya membersihkan BUMN gitu.
Tapi memang di era sosial media seperti ini.
Bagaimana ya renovasi sebuah stadion.
JIS itu memakan dana 5 triliun.
Kan itu pembohongan publik gitu loh.
Nah, cuman itu persepsi yang diangkat.
Dan pemerintah itu hanya menganggarkan 1,9 triliun untuk 22 stadium gitu.
Saya yakin kebenaran itu akan terbuka.
untuk mengutikan itu ya pak ya
Tapi kalau bicara soal sosial media ini jadi salah satu yang menarik.
Karena ada satu isu juga informasi yang bergulir ya.
Bahwa Erick Thohir ini menggencarkan manuver-manuver.
Ranger-ranger sosial medianya juga nih untuk bisa mengulas politik.
Saya rasa itu adalah hal-hal yang salah besar.
Karena itu saya juga melapor ke Dewan Pers.
Saya sebagai orang media loh.
Saya bisa mengambil langkah-langkah hukum dengan ITE.
Karena saya orang media.
Ya, saya punya kesepakatan bahwa media itu adalah bagian check and balance.
Ini era demokrasi.
Tapi yang kita mau apa?
Makanya saya ke Dewan Pers.
Nah, sekarang kita konteks masalah sosial media.
Nah, era sosial media ini memberi peluang.
Peluang lah, peluang.
Untuk perusahaan pun punya sosial media.
Nah, gimana konteksnya perusahaan-perusahaan BUMN?
Perusahaan BUMN ini dekat dengan pelayanan publik.
Saya memang mendorong agar perusahaan-perusahaan media BUMN itu punya sosial media.
Tapi Masya Allah, bukan buat saya.
Buat perusahaan itu.
Karena saya ini sebagai Menteri BUMN ada habisnya.
Di tengah satu tahun ini Pak, kalau saya intip-intip nih Pak ya,
Data-data lembaga survei ini menempatkan seorang Erick Thohir.
Nama Erick Thohir nih Pak, ini lembaga survei ya Pak, bukan saya loh Pak.
Sebagai kandidat cawapres paling menjanjikan.
Nah, itu kan Apresiasi. Nah, ini gimana?
Tapi yang saya selalu bilang, apresiasi ini jangan menjadi racun.
Saya bilang di tengah gempuran BUMN selalu dibilang banyak utang.
Tapi kan kita kasih lihat fakta.
Hutang BUMN itu hanya 1.600.
Banyak, tapi ya segitu.
Tapi dibandingkan modal BUMN yang sampai 3.000.
Itu jauh lebih besar, jadi artinya aman.
Itu kan tidak diapresiasi.
Selalu bilang hutang, hutang, hutang. Nah, ini juga sama.
Ketika ada survei yang baik mengenai saya, itu apresiasi.
Tapi jangan jadi racun.
Justru itu justru membuat kita harus kerja lebih giat.
Ya, apalagi pasti banyak yang nggak suka, ya kan, tambah banyak yang cemburu.
Ya, the fact ya nggak apa-apa.
Tapi kita jangan jadi racun.
Justru kita mesti buktikan bahwa hasilnya ada.
Itu yang justru malah kita pikir gitu.
Karena elektabilitasnya ini tinggi loh Pak, nama seorang Erick Thohir.
Tapi kan gini, survei itu kan bisa naik turun.
Bisa naik turun loh. Siapa yang guarantee? Kita nggak pernah tahu gitu.
Artinya tapi dengan kondisi saat ini ya Pak, kita bicara bahwa surveinya menunjukkan elektabilitas Erick Thohir tinggi gitu.
Artinya ada keinginan nih dari publik ya kan, yang menjadi responden dari survei tersebut.
Sudah siap, Pak?
Bukan masalah siap nggak siap.
Maju. Kan ada aturan politik di Indonesia.
Yang namanya calon itu harus diajukan oleh partai.
Ya kan, kita mau survei tinggi nggak ada mencalonkan ya nggak bisa juga kan gitu.
Jadi apa istilahnya, jangan istilahnya apa GR nggak penting, padahal juga belum tentu partai mencalonkan itu loh.
Tapi udah ada yang minang, Pak? Atau sudah ada yang menyodorkan KTP?
Ada yang Minang pun, ya kan, jumlahnya kan belum tentu cukup.
Berarti yang sekarang yang udah minang nih yang nggak bisa maju.

Saya begini, kata-katanya itu hubungan saya dengan Pak Zul itu konteksnya bukan karena hari ini.
Saya punya hubungan emosional yang panjang dengan Pak Zul.
Dan saya rasa Pak Zul juga bicara dari hati ke hati ke saya, bukan hanya sekedar tadi politik.
Tapi apa? Chemistry dan kepercayaan. Ya, sama.
Ya, ini sesuatu yang saya juga sudah pernah bicara.
Apa sih konteksnya ke depan kita duduk di pemerintahan?
Apakah itu hanya kepuasan diri? Apakah bagian dari pelayanan itu sendiri gitu?
Berarti artinya juga mungkin nanti jalannya juga proses negosiasinya lebih akan condong kepada PAN ya Pak?
Dalam arti begini, hari ini PAN sangat friendly.
Tetapi kan yang namanya koalisi itu belum terjadi gitu.
Jadi jangan terlalu dini juga. Gitu.
Makanya saya selalu bilang konteksnya apa yang ada di depan mata ya kerjain aja dulu gitu.
Jangan terlalu jauh gitu.
Rakernas PAN itu kan awal-awal kemunculan.
Dari kemudian adanya Erik Ganjar.
Terus di sisi lain juga PAN sempat menyodorkan nih Pak proposal Erick Thohir bersama dengan Prabowo Subianto.
Bentuk komunikasi politiknya sebenarnya seperti apa sih, Pak?
Ya tanya ke PAN, jangan tanya ke saya.
Yang nyodorin PAN, kecuali saya menyodorkan.
Oh gitu, ada fotonya. Nggak ada, ini yang nyodorkan PAN.
Dan tentu konteks daripada pembentukan koalisi itu masih berjalan.
Saya selalu mengingatkan tim saya ya di BUMN, di PSSI.
Ayo kita pisahkan apa yang sedang terjadi, apa yang kita mau lakukan.
Jangan dicampur-campur. Tidak mudah.
Cak Imin juga sempat nawarin nama Bapak nih Pak ke Prabowo.
Emang baik hubungannya gitu, emang baik.
Tetapi kalau dibilang saya ada nggak pertemuan dengan Cak Imin?
Ya kan walaupun gimana kan Komisi 6 ketuanya dari PKB, Pak Faisal Riza.
Jadi pasti pembicaraan pembicaraan ada.
Tanpa dukungan dari
Komisi 6 yang terdiri dari berbagai partai.
Tidak mungkin juga transformasi BUMN bisa terjadi.
Ingat, yang namanya restrukturisasi Garuda itu bisa terjadi ketika apa?
Komisi 6 mendukung.
Ini konteksnya mesti dilihat dari berbagai angle.
Jadi nah ini yang saya harapkan juga.
Ya kita harus punya hubungan baik dengan stakeholder mana pun.
Ya, baik itu untuk kepentingan pribadi, ya.
Atau tentu buat.
atau ya untuk bumn
Ataupun dengan ya dunia olahraga.
Itu kuncinya itu.
Terakhir kemarin Pak Ganjar juga pulang haji nih Pak.
Sempat ketemu sama Pak Erick, ada pertemuan empat mata itu.
Kalau boleh tahu bahas apa tuh, Pak?
Bahas soal U20 kemarin.
Atau justru menuju tahun depan?
Ya, saya rasa hubungan saya dengan Pak Ganjar sangat baik.
Kita terlepas ada isu U20 lah apa itu, saya rasa bukan isu yang meretakan hubungan gitu.
Dan kemarin ya memang ada diskusi, kebetulan kami mendapat program ya.
Penugasan pemerintah di mana Bapardas, Badan Pangan Nasional itu untuk juga yang namanya Bulog ini kita bisa untuk juga membantu stunting ya.
Sorry, RNI membantu stunting dengan telur dan ayam.
Jadi hubungannya baik dan beliau kemarin pulang dari haji ya, saya rasa hubungan yang sangat positif.
Tapi ada juga ya Pak obrolan soal tahun depan?
tidak ada bahasan sama sekali soal dua ribu dua puluh empat
Tidak bicara sepak bola, tidak bicara mengenai tahun depan.
Dan inilah hal-hal yang saya rasa kembali konteksnya itu jangan dilihat semua politik gitu.
Nanti saya ketemu Pak Prabowo bicara lagi.
Padahal kemarin Pak Prabowo sendiri kan baru saja dipanggil Bapak Presiden mengenai industri pertahanan.
Pak Erick selalu menyatakan bahwa segala hal yang dilakukan selalu tegak lurus dengan perintah dari Presiden Joko Widodo.
Apakah kemudian nantinya jika publik akhirnya mengetahui Pak Erick sama siapa nih, itu berarti perintah dari Pak Presiden?
Tegak lurus, Pak.
Gini, konteks tegak lurus itu kan ada dua.
Satu, saya sebagai pembantu presiden, menteri, ya sudah disampaikan sejak awal oleh Bapak Presiden bahwa visi itu ada di Bapak Presiden.
Saya itu penugasan yang harus diselesaikan.
Nah, kalau konteks politik saya rasa Bapak Presiden belum bicara.
Oh, Pak Erick ke sini nggak ada, belum.
Terus kalau dibilang GR, oh Pak Erick ini surveinya tinggi ya, Pak Erick ke sini.
Enggak, beliau nggak bicara itu kok.
Nah, saya merasa pujian beliau kepada saya itu sesuai dengan konteks-konteks kerjaan yang dilakukan.
Seperti kemarin di Jalak Harupat mengenai sepak bola itu.
Jadi tidak konteks yang lebih lebar.
Justru ini PR-nya makin ditambah ya Pak ya sebagai menteri.
Buat yang terbaik lah. Kita masih akan tunggu nih kira-kira taktik-taktik apa lagi yang dilakukan oleh seorang Erick Thohir.
Sehat selalu, Pak Erick.
Terima kasih, Pak.
Ya, demikianlah tadi special interview bersama dengan Erick Thohir, Ketua Umum PSSI.
Dan saya Mayfri Syari pamit undur diri. Sampai jumpa.